Gerbang tol Pasteur arah keluar kota Bandung akan digeser mundur sejauh 4,8 km dari posisi semula mulai Senin mendatang.
Jasa Marga Cabang Purbaleunyi melakukan ini untuk mengatasi penumpukan kendaraan.
Rata-rata 10 hingga 13 ribu kendaraan memasuki tol Purbaleunyi melalui gerbang tol Pasteur setiap harinya.
Volume itu bisa bertambah dua kali lipat pada akhir pekan.
Tak ayal, antrian kendaraan di gerbang tol Pasteur ke arah luar kota Bandung sering kali mengekor hingga 4 km.
Keadaan tersebut diperparah banyaknya toko oleh-oleh.
Selain itu, persimpangan Surya Sumantri hanya berjarak 500 meter dari gerbang tol Pasteur.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan akibat dari terlalu rendahnya jarak antara lampu merah Surya Sumantri dengan gerbang tol Paster.
Maka pihak Jasa Marga Purbaleunyi kemudian menggeser.
Gerbang Tol Paster sejauh 4,8 km.
Selain menggeser jarak, gerbang tol ini juga ditambah kapasitasnya dari 5 gardu menjadi 7 gardu.
Relokasi gerbang tol sejauh 4,8 km dan penambahan gardu menjadi 7 ini diharapkan mengurangi antrean.
Selain itu, jika ada antrean tidak mempengaruhi persimpangan Surya Sumantri.
Gerbang tol baru ini ditargetkan akan mulai beroperasi pada 30 Januari 2018.
Namun, para pengguna jalan sudah berharap langkah ini bisa bermanfaat.
relokasi gerbang tol paster ini hanya dilakukan untuk arah keluar bandung saja
Sih, apalagi kalau untuk masuk kan pengen juga di sini cuma 4 atau 3 pintu ya untuk masuk ya, yang untuk masuk. Kalau keluar mungkin banyak gitu. Relokasi gerbang tol Pasteur ini hanya dilakukan untuk arah keluar Bandung saja. Sementara untuk arah masuk Bandung atau gerbang keluar tol Purbaleunyi tidak ada perubahan.
Revita Ritarani, Bandung.